Saya berkesempatan mengikuti tim Zona 4 Pasukan Soboratan.
Yang antara lain terdiri atas Satpol PP Surabaya.
Yang melakukan sosialisasi.
Tim ini bertugas menyusuri jalan dari alun-alun Surabaya.
Di Jalan Yosudarso, Jalan Panglima Sudirman,
Jalan Urip Sumoharjo dan berputar kembali.
Menuju alun-alun Surabaya yang berjarak sekitar 4 km.
Di trotoar Jalan Urip Sumoharjo,
Tim mendapati meja sebuah warung makan yang diletakkan di trotoar.
Tim Zona 4 pimpinan Heru Santoso membantu Mei.
Pemilik warung memindahkan mejanya.
Batas yang diizinkan untuk berjualan adalah di belakang garis hitam.
Sekarang bagaimana caranya kita bisa berkomunikasi dengan pedagang.
Gimana caranya biar tidak terjadi konflik?
Pedagang yang ditegur mengapresiasi kerja tim Soboratan yang persuasif.
Baru mengetahui meja makan.
Warungnya tidak boleh menjorok ke trotoar.
Dia pun rela meja makan warungnya dipindahkan.
Kurang tahu ya saya, soalnya ya dari dulu begini.
Dulu memang mejanya saya itu tidak terlalu panjang.
Cuman ini tadi dicoba gitu loh.
Bu, lain kali apakah Ibu akan notonya seperti ini atau seperti tadi lagi?
Ya enggak, kalau sudah diberitahu kan kita nggak mungkin seperti yang kemarin.
Sesuai dengan aturan yang berlaku, pemerintah Kota Surabaya.
Akan mengembalikan fungsi jalur pedestrian.
Sebagai tempat yang ramah untuk pejalan kaki. Untuk itu, tim Satpol PP.
Surabaya membentuk tim Soboratan dalam 15 zona, yang tiap zona
Memiliki area cakupan operasi. Tim yang baru
Bentuk beberapa hari ini akan.
Melakukan sosialisasi selama sebulan.
Saat ini pelanggar belum akan dikenai sanksi.
Sanksi denda akan diberlakukan mulai Juli mendatang.
Nah, kegiatan secara humanis dan edukatif ini akan kita lakukan selama satu bulan ke depan.
Sampai dengan nanti bulan Juli.
Setelah bulan Juli, nanti kita akan lakukan tindakan yang lebih tegas.
Dalam arti karena kita sudah mensosialisasikan secara masif.
Nanti akan kita lakukan tindakan-tindakan tipiring.
Tidak semua jalur pedestrian di Surabaya dalam kondisi baik.
Ada juga yang memprihatinkan.
Di kawasan Jalan Kaca Piring ini misalnya.
Trotoar tidak rata dan berlubang, sehingga tak mungkin dilintasi pejalan kaki.
Selain pejalan kaki kan juga ada kaum disabilitas yang berhak untuk mendapatkan hal tersebut.
Ataupun halangan-halangan yang bikin
Jalan kaki itu ekstra kayak tong sampah, pot bunga.
Atau utilitas listrik yang di tengah-tengah trotoar itu kan juga bikin kita sebel sebagai pejalan kaki.
Nah, hal-hal seperti itu tadi ya harusnya juga menjadi titik fokus utama bagi pemerintah.
Kalau mau menjadikan trotoar sebagai wajah peradabannya.
Saya meniru kondisi fisik ibu hamil, tapi saat ini saya menggunakan bantal.
Ini terlalu riskan karena jalanannya tidak rata.
Saya akan coba sebelah sana.
Saya akan mencoba masuk melalui pembatas trotoar ini yang biasa disebut bollard.
Kalau ini bantal, saya bisa menekan supaya saya bisa menembus bollard ini.
Tapi bagaimana dengan ibu hamil?
Masa iya ibu hamil harus menekan perutnya untuk masuk ke bollard ini?
Trotoar adalah hak semua pejalan kaki.
Dan semua orang yang melintasi di trotoar adalah pejalan kaki.
Tidak peduli siapa dia dan tidak peduli dalam kondisi apa.
Dia harus dipastikan mendapat hak-haknya.
Andreas Wicaksono dan Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.